Kak, Sister Laura udah 1 jam di dalam. Iya. 1 jam? Laura pingsan di kamar mandi. Pingsan? Iya.
Laura, Laura, Laura, Laura, kamu ngapain, Laura?
Aduh, Kak, kelamaan, udah dobrak aja. 1, 2, 3.
Oh, gitu ya? Loh, tapi bukannya loker itu ada kuncinya, kok bisa dibuka juga sih?
Itu sih tugasnya Laura. Laura tuh udah biasa buka lemari bokapnya buat nyolong duit. Jadi dia
Udah biasa buka gitu-gituan. Sebenarnya sih kasihan si Opi, tapi ya udahlah ya, biarin.
Aja biar dia tuh nyadar kalau dia tuh nggak pantas bersaing sama gue. Nah kalau Wina.
Itu wajib dikerjain supaya dia nggak ngina Laura lagi.
Enak banget air hangatnya. Coba kok bisa kayak gini setiap hari.
Aku yang paling tua.
Kamu jangan kayak gitu ya.
Anak-anak nggak tahu aja sih aku lagi happy. Untung Rangga beliin ember gede gini, jadi aku bisa berendam.
Mendingan pakai Walkman aja.
Aduh, kegedean.
Naura, kita harus bantuin Opi.

Bau.
Oh, bau banget sih.
Ngantri dong.
Aduh.
Jangan-jangan Kak Laura.
Sampun.
Ini ada apaan sih?
Itu Kak, Sister Laura udah 1 jam di dalam.
Iya. 1 jam?
Laura pingsan di kamar mandi.
Kamu ngapain, Laura? Aduh, Kak, kelamaan, udah dobrak aja. Satu, dua.
Tiga.
Apaan sih?
Ih, bego banget sih kamu.
Bodoh tambah lagi. Kita ditambah. Eh, anak-anak, kenapa sih tadi masuk itu aja? Gak
Aku tuh udah deg-degan, udah jantungan. Kalau aku mati gimana? Terus nanti jahitan di perut aku lepas lagi. Itu salah kalian loh. Ra.
Kita udah manggil kamu semua.
Kamu kan lihat aku telanjang.
Kamu pasti ketawa kan? Terus kasih tahu semua orang.
Gak mungkin lah, Ra.
Kamu sama Opi kan sukanya kalau aku menderita.
Aku pikir kamu tadi tuh kenapa-napa.
Emangnya kalau kamu berendam.
Lukanya nggak sakit?
Tuh berendam biar nggak sakit.

Banget sih, stupid tau nggak?
Kamu minta apa aja aku turutin deh.
Asal jangan marah-marah lagi.
Kalau gitu aku minta kompensasi.
Tik, tik, kompensasi apaan sih?
Nggak tahu.
Sewa hair dryer, sewa berapa jam?
Paling 1 jam.
Ya udah buat Mas Rangga sih.
Aku kasih deh, nggak usah sewa.
Asal Mas Rangga mau ngajakin Angel jalan.
Mas Rangga, aku kan udah lama pengen jalan sama Mas Rangga.
Mau nggak sih, Mas?
Mas mau dong.
Aku tunggu ya, Mas ya.
Aku kangen sama Mas Rangga.
Aduh, hair dryernya digerakinnya yang bener dong biar rata anginnya.
Ini sisir tuh sikat sih.
Oh ya Rangga, jangan lupa ya kalau bisa hair dryer kayak gini dibeli.
Biar kita nggak usah pinjem-pinjem kan malu.
Iya, nanti kalau udah punya duit.
Aku beliin ya, insya Allah.
Duh, jangan terlalu kenceng dong ini.
Nah, segitu aja.

Bagus, lebih alami.
Ya nggak jelek, tapi.
Ya udah, terserah.
Tapi aku cuma bilang aja, nanti malam jangan dikunci ya pintunya.
Soalnya aku mau pulang malam.
Tapi kamu gak usah nungguin aku, oke?
Kayaknya. Oke, bye.
Aduh, Laura mana sih?
Ah, tahu nih.
Ih, lama banget.
Tumben kakaknya Opi gak nganterin lo ke teras.
Kenapa? Lo naksir sama Rangga?
Kan dilarang keras naksir sama orang miskin.
Tapi kalau cuci mata boleh dong.
Oh ya, Ra, by the way, tumben tuh rambut nggak lo blow.
Iya. Eh, tapi nggak apa-apa deh.
Bagusan kayak gitu, kelihatan kayak cewek baik-baik.
Emang dulu-dulu enggak?
Sebenarnya kamu dikit lebih bagus.
Cie, siapa tuh?
cieee siapa tuh
Deh naksir sama cowok miskin.
Ah udah, nih gue yang nyetir aja.
Kamu dari tadi nyapu cuma segini-segini aja.
Kamu pikir tuh ruangan kantor luasnya tuh cuma segini?
Ruangan kantor tuh lantainya luas.
Masih banyak lagi tau gak kerjaan yang lain.
Kamu tuh harus beresin meja staf kantor.
Saya akan bereskan meja kantor, Bu.
Tapi saya selesaiin yang satu ini dulu.
Jangan mentang-mentang kamu orang lama.
Terus saya orang baru, kamu nggak mau dengerin perintah saya.
Jadi kamu harus dengerin perintah saya.
Beresin meja kantor, meja-meja staf kantor sana.
Eh, lu ngapain buru-buru?
Abis kamu beresin meja staf kantor, kamu ke ruangan saya.
Kamu harus pijitin saya. Ngerti?
Enak juga ya kerjaan gue.
Gue bisa nyuruh-nyuruh orang seenaknya.
Untung om gua masukin gua di sini.
Itu enak.
Kita mau ngapain sih di sini? Ah?
Ntar kalau ketahuan kita tuh bisa diusir.
Iya, tapi Wina tuh jahat banget.
Dia bisa unyek-unyek kita, tau gak sih?
mending kita pergi aja deh nggak ada apa apa di sini tau nggak
Ntar kepala gue bisa diunjek-unjek terus.
Baru pulang, lagi lembur ya?
Tadi Bu Ros minta dipijit dulu.
Ya nggak apa-apa lah, Pak.
Dia kan bos saya yang baru.
Ya udah, kalau gitu saya permisi dulu ya, Non.
Aku mau nunjukin sesuatu sama kamu.